Yang berhak menyelidiki ya.
Andin itu adalah suaminya.
Kamu gak pernah.
Kamu melakukan ini semua.
Apa sudah ada izin dari suaminya?
Nah, apalagi itu.
Ada pihak yang mencoba menghalangi kami, Pak.
Makanya terjadi peristiwa penusukan itu.
Dan orang yang melukai Pak Nino adalah orang yang pernah menyerang kami.
Saya akan coba cari tahu orang-orang tersebut.
Jangan sampai Kak Rafael menemukan jejak preman suruhan gue.
Bisa-bisa akan ketahuan kalau gue lah yang menyuruh preman-preman itu.
Dan membuat Nino celaka.
Pak, Bu, Elsa.
Saya doakan semoga Pak Nino cepat pulih ya.
Terima kasih ya, Rafael.
Jadi Nino masih menyelidiki kasus pembunuhannya Roy.
Aku takut cepat atau lambat kesalahan Elsa akan dibongkar oleh Nino.
Sebaiknya Bu Andin tenangkan diri dulu.
Jangan terlalu banyak beban pikiran.
Apa saya beneran baik-baik aja?
Ini kepala saya pusing banget loh, Dok.
Dada saya juga sakit banget ini.
Bu Andin, ini saya buatkan resep.
Jangan telat minum obatnya.
Dan rutin ya.
Dan Bu Andin harus banyak istirahat secukupnya.
Makasih banyak ya, Dok.
Ya, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Gimana keadaan istri saya, dok?
Biarkan Andin istirahat dulu.
Berikan dia suasana yang nyaman.
Jangan beri tekanan atau ingatan-ingatan yang memicu stresornya.
Saya sudah buatkan resep.
Tolong nanti diawasi supaya rutin minum obatnya ya.
Baik, terima kasih banyak, dok.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Saya antar ke depan.
Tolong awasin saja istrinya ya.
Terima kasih banyak.
No.
tahan diri yang rajad

dan segera pulih dan segera pulang ya
alhamdulillah kamu gak kenapa napa
Aku bener-bener khawatir banget sama kamu.
Udah tahu semuanya kenapa kamu begini.
Kamu stop untuk menyelidiki Andin.
Andin itu bukan siapa-siapa kamu.
Dia udah mantan kamu.
Udah gak ada hubungan apa apa.
Nah, apalagi itu.
Kalau suaminya tahu.
Apa itu nggak akan jadi masalah?
Mantan suaminya Andin.
Kamu harus jaga perasaannya Elsa.
Kamu gak bisa begini, Noh.
Mama kan tadi bilang.
Kalau mama tuh sayang sama kamu.
Mama gak mau.
Kalau kamu itu terluka, sayang.
Kalau kamu begini terus kamu tuh.
Kamu jangan lakukan ini lagi.
Karena Nino sama Rafael menyelidiki.
Tapi aku juga gak bisa.
Berbuat apa apa lagi.
Udah lelah sama semua masalah ini.
Aku lakukan ini.
Karena aku ingin menebus kesalahanku.
Tapi apa ini salah?
Karena aku semakin yakin.
Sama sekali nggak bersalah.
Mama juga gak enak.
Kalau kamu terus-terusan ikut campur masalah.
Rumah tangga anak dan menantunya.
Kamu harus stop masalah ini ya.
Ngerti kan?
Semoga Nino benar-benar menuruti permintaan papa mamanya.
Untuk berhenti mengusut kasus Mbak Andin.
Tapi gue gak boleh lengah.
Gue harus terus ngawasin pergerakan Nino dan.
Mama gak bisa lama-lama.
Papa juga sendirian. Kamu.
Cepet sembuh ya.
kalau nino benar benar menuruti pergerakan nino

soalnya papa juga sendirian
kamu cepet sembuh ya
Doakan Nino cepet sehat lagi.
Makasih banyak ya, Bu Sarah.
Salam buat Pak Surya ya. Ya.
Terima kasih ya, Bu Sarah.
Saya juga belum sempat jenguk Pak Surya.
Insya Allah setelah ini.
Ma, Pa, aku anterin mama ya.
Iya, sayang.
Dengerin dulu, Ma.
Sebenarnya ada apa sih?
Sampai sejauh apa Nino menyelidiki kasusnya Andin.
Terus apa yang Rafael maksud?
Jangan bilang kalau itu Mah.
Mama dengerin aku ya, Ma.
Lagi cari saksi pelaku pembunuhan Mbak Andin.
Mereka itu ke Samarinda.
Buat nemuin salah satu saksi.
Bekas satpam yang dulu bertugas di hari pembunuhan itu, Ma.
Aku takut kalau sampai.
Ternyata satpam itu ngeliat aku di sana gimana?
Aku suruh orang buat.
Buat halangin Rafael.
Aku juga nggak tahu, Ma.
Bisa-bisanya kamu berbuat seperti itu, Elsa.
Ma, tapi aku nggak tahu kalau ternyata Nino ada di dalam mobil yang sama.
Aku pikir dia berangkat ke Samarindanya itu besok, mah.
Dan sekarang aku gak nyangka, Ma.
Kalau ternyata orang suruhan aku yang nusuk Nino.
Ya Tuhan, Elsa.
Tolong rahasiain ini.
Bener-bener gak ngerti lagi sama kamu. Kamu selalu bikin.
Mama pusing, Elsa. Mama. Mama. Ma. Karena pada saat itu.
Hati saya diselimuti dendam, Din. Saya hanya ingin kamu.